Sejak 5 bulan terakhir, wabah demam berdarah denggi atau DBD mengancam masyarakat Kota Tasikmalaya, Jawa Barat.
Data dari Dinas Kesehatan Kota Tasikmalaya sejak Januari hingga pertengahan Juni 2020.
Total penderita DBD mencapai 500 orang.
Orang di antaranya meninggal dunia.
Tak hanya di kota Tasikmalaya, wabah DBD juga menyerang kota Bogor.
Dinas Kesehatan Provinsi Jawa Barat mencatat, Kota Bandung menjadi daerah dengan kasus DBD tertinggi di Jawa Barat.
Kepala Bidang Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Kota Bandung, Rose Arosdiana menyebut,
Hingga bulan Mei di Kota Bandung terjadi 1.748 kasus demam berdarah yang hampir tersebar merata di seluruh kecamatan.
Jika dibandingkan dengan kurun waktu yang sama, memang terjadi penurunan kasus.
Yaitu mencapai 3.000 kasus hingga bulan Mei 2019.
Meski demikian, langkah antisipasi untuk menekan jumlah kasus DBD di Kota Bandung masih terus dilakukan.
Salah satu penyebab tingginya angka kasus DBD di Kota Bandung karena wilayahnya yang endemis demam berdarah.
Endemis itu artinya memang banyak sekali kasus yang terjadi di Kota Bandung.
Jadi banyak hal mungkin ya selain dipengaruhi oleh faktor cuaca juga masalah geografis.
Di mana memang Kota Bandung ini adalah.
Secara geografis itu kayak banyak lekukan ya, karena dulunya katanya bekas situ atau apa ya.
Di mana itu banyak lekukan-lekukan dan di tempat-tempat itulah saat ada penghujan.
Potensi-potensi yang menjadi perindukan dari nyamuk itu sangat besar gitu.
Yang perlu diwaspadai oleh masyarakat, kasus DBD banyak menyerang terhadap dua kelompok umur.
Pertama, anak-anak antara 5 hingga 14 tahun.
Kedua adalah kelompok produktif umur 15 sampai 44 tahun.
Masyarakat diharapkan terus menjalankan gerakan satu rumah satu jumantik.
Yaitu gerakan masyarakat memantau jentik nyamuk di setiap rumah yang digalakan pemerintah Kota Bandung.
Guna menekan penyebaran DBD di Kota Bandung.
Selain itu, masyarakat juga perlu waspada dengan gejala yang biasanya luput diketahui.
Yaitu fase kritis setelah demam tinggi.
Seseorang akan mengalami demam reda padahal tidak terkait dengan penyembuhan.
Demamnya itu kan seperti pelana kuda ya. Jadi dia demam, kemudian dia seperti membaik.
Tapi saat membaik ini justru sebetulnya trombositnya turun, ini yang harus kita waspadai.
Seringkali terlambat sehingga sudah jatuh ke shock.
Ini yang dibawa ke rumah sakit atau fasilitas yang memang harusnya dia berada melewati masa kritis yang hanya 7 hari.
Itu sudah terlambat dan sering yang menimbulkan kematian adalah kasus-kasus DSS seperti ini.
Selain itu, di tengah pandemi COVID-19 ini, pihak Dinas Kesehatan Kota Bandung tetap melakukan upaya pencegahan.
Dan penanganan maksimal untuk kasus DBD, seperti gerakan Satu Rumah Satu Jumantik dan fogging.
Pelayanan di puskesmas dan rumah sakit pun tetap berjalan seperti biasa, baik saat ada pandemi COVID-19 maupun tidak.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.